Sementara itu, calon wakil gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat menemui paguyuban ketoprak Adi Budaya di kawasan Sunter Agung, Jakarta Utara.
Jarod berjanji akan memperhatikan para pegiat seni di ibu kota.
Jarod berjanji menjadikan Gedung Barata di Senen, Jakarta Pusat sebagai pusat pengembangan budaya termasuk budaya Betawi.
Jarod berjanji akan memberikan unit rusun kepada para pegiat seni jika semua rusun telah terbangun.
Tidak hanya menempati rusun, Jarod meminta kepada pegiat seni untuk melatih budaya di lingkungan rusun agar tetap lestari kesenian budaya kita.
Meski memberikan jatah rusun kepada para pegiat seni, Djarot menekankan prioritas rusun tetap diberikan kepada warga yang terkena dampak relokasi normalisasi sungai.
Bukan sisa-sisa rusun. Kita ini akan bangun rusun banyak.
Betul? Rusun banyak.
Kalau ini nanti berlebih, maka pegiat-pegiat seni seperti ini yang miskin dan tidak punya rumah, rumahnya kontrak, itu bisa mendapatkan.
Tapi punya fungsi ganda.
Bukan hanya dia tinggal di rusun saja di situ, tapi dia punya tanggung jawab untuk melatih.
Melatih budaya. Apakah hanya ketoprak dan wayang orang tari? Tidak.
Semua budaya itu bisa masuk di rusuk.
Masih di rusun.